Dan sekarang kita beralih ke informasi jelang Asian Games 2018.
Sebagai cabang olahraga yang baru pertama kali dipertandingkan pada Asian Games, bridge menjadi andalan Indonesia.
Diperkuat oleh atlet tertua di kontingen Indonesia yang sudah berusia 79 tahun, bridge ditargetkan meraih dua medali emas.
Atlet putra dan 11 atlet putri akan memperkuat tim Bridge Indonesia pada Asian Games 2018.
Atlet tersebut akan tampil di 6 nomor, yaitu 3 nomor tim dan 3 nomor berpasangan.
Untuk memenuhi target dua emas yang telah ditetapkan, atlet bridge Indonesia telah menjalani seleksi dan pelatnas sejak 2017.
Menjelang Asian Games nanti, tim Bridge Indonesia melakukan serangkaian uji coba ke Eropa sejak awal 2018.
Sebagai uji coba terakhir, tim Bridge Indonesia selama sebulan berada di Amerika Serikat untuk mengikuti kejuaraan bridge.
Yang menghadirkan para pemain top dunia.
Salah satu atlet bridge andalan Indonesia pada Asian Games nanti adalah Bambang Hartono yang sudah berusia 79 tahun.
Dan menjadi atlet tertua di kontingen Indonesia.
Pada Asian Games 2018, bridge akan dipertandingkan di JIExpo Kemayoran mulai 21 Agustus nanti.
Strategi dalam uji tanding atau tryout di Eropa Amerika adalah bukan untuk mencari kemenangan.
Medali. Yang kita target kemenangan ada di Asian Games.
Jadi tryout itu adalah untuk mencari titik lemah, kelemahan-kelemahan, kekurangan semua atlet.
Baik secara individu, pasangan maupun tim.